Eh, Bang Udin.
Loh, ngapain di situ?
Ini lebih keren dari sinetron.
Ya.
Mimi teh perlu.
Uang.
Memang terserah Mi.
Mimih mau.
Buat apa juga?
Iya Mi, nanti Pipih kirim ya.
Tis, lu punya duit gak?
Telat ngomong. Pur, kamu punya duit enggak?
Ada, tadi habis subuh pas tadi mau masak air, kompornya nggak nyala.
Terus abang ngetehnya gimana?
Ya udah, abang benerin dulu gih kompornya.
Ya udah, abang ngeteh di luar aja, sekalian makan di luar.
Pur, saya butuh uang buat dikirim ke istri saya di kampung.
Sama, gue juga.
Kok enggak? Kan gue juga butuh duit buat bayar kontrakan.
Kita memang sama sama butuh duit.
Tapi saya kan udah punya istri. Kalau kamu belum.
Itu namanya nggak sama, Pur.
Horas, Bang Patar.
Buatkan dulu aku kopi pahit.
Tidaklah, Mon. Cuma pikiranku sekarang ini sedang buka cabang di mana-mana.
Maksudnya abang lagi banyak pikiran.
Iya betul, Bos.
Pater Siregar dari Batang Toru ini.
Kau mau mengajak aku berbisnis, menyediakan untuk souvenir pernikahan?
Ya jelas aku mau ikutan, Bos.
Tapi sekarang ini.
Aku tak punya uang.
Kau beri aku waktu.
Begitu aku ada, kukabari kau.
Mak, kenapa salam kita berbarengan?
Kenapa kopiku tak kau berikan padaku?
Abis tadi saya denger katanya abang gak punya duit.
Oh, lebayamun.
Masa untuk segelas kopi aku tak punya uang?
Kalau kagak ada?
Tentu saja aku hutang.
Kenapa nggak bilang sih dari kemarin-kemarin kalau kompor rusak?
Kan rusaknya baru sekarang, Bang.
Ya kalau sekarang abang kagak punya duit.
Emang kalau kemarin-kemarin abang punya duit?
Ya kagak juga.
Udah.
Abang jalan ya.
Sama saya aja, Pak, cepet.
Saya juga cepet, Pak.
Saya lebih cepat.
Saya dulu, Pur.
Saya belum selesai ngomong.
Biar bapak itu aja yang milih.
Mau ke dalam, Mat.
Oh, yaudah bareng ya.
Begitulah Empok.
Duitku itu sekarang ini banyak sekali terbenam di proyek-proyek.
Yang belum jelas kapan panennya.
Duit saya juga banyak terbenam di pelanggan kayak abang gini.
Dan tak tahu kapan panennya.
Cerdas sedikit lah, Mun.
Kau jangan meniru omonganku.
Jadi begitulah Empo.
Duit aku banyak terbenam di proyek-proyek.
Yang belum jelas kapan panennya.
Pok, nasi uduk pakai telur, teh hangat, tapi ngutang dulu ya.
Yang atu masih nunggak.
Yang atu mau nambah utang.
Bisa bangkrut nih warung.
seperti yang legah nya oily walde
Tis, lo punya duit apa kagak?
Kalau gue lagi punya duit, gue gak bakalan nanya.
Ya, siapa tahu.
Pas saya jawabnya enggak.
Eh, kenapa lu ketawa?
Aku ke parkiran dulu.
Ngapain ketawa sendiri?
Ih, apaan sih?
Tadi ketawanya berduanya.
Berdua sama siapa?
Ani mau ke mana?
Ih, aku mau ke warungnya.
Sekalian nganter rantang.
Makan siangnya si Udin.
Kagak baik.
Nolak permintaan orang tua.